Kedatangan rombongan haji asal Pamekasan, Madura, Senin malam berlangsung ricuh.
Kericuhan dipicu oleh para penjemput keluarga haji yang tidak terima mobilnya disenggol oleh mobil penjemput jemaah haji lainnya. Sekelompok penjemput jemaah haji ini tiba-tiba mengamuk dan terlibat kericuhan saat
Rombongan haji di area alun-alun Pamekasan Madura, Senin malam. Mereka tak hanya saling dorong, tapi juga nyaris baku pukul. Beruntung aksi ricuh ini dapat diredam setelah
Polisi melerai mereka yang bertikai.
Kericuhan bermula saat sebuah mobil minibus tidak terima disenggol oleh mobil penjemput lainnya saat hendak keluar dari areal parkir.
Keduanya saling menyalahkan hingga terjadi keributan.
Beruntung kericuhan tidak berlangsung lama setelah warga dan polisi melerai.
Itu Mas tadi, Mas. Itu tadi ada sedikit salah paham karena mobil mau mundur, merasa tersenggol dan orang yang tersenggol marah. Marah.
Senin malam sekitar 200 lebih jamaah haji kloter 3 tiba di Pamekasan.
Untuk menghindari kemacetan lalu lintas, sebagian rombongan jemaah haji diturunkan di area alun-alun Kota Pamekasan dan sebagian lagi diturunkan di Jalan Raya Nyalaran.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan.